Ajar, kau pikir aku tidak tahu, hah?
Wah, Melki, ya kenapa tuh Melki tuh? Lagi dipukul-pukul gitu, Sang. Masukin koin lagi. Ya, bukan main game. Ampun. Ayo ke sana yuk. Iya. Melki, nggak apa-apa. Atit, atit, atit. Anak, anak, atit, anak, anak, atit. Atit.
Kasih napas perbuatan, Deng. Nggak boleh. Ayo, ayo, ayo, ayo, bangun yuk, bangun yuk. Ayo, aduh. Guru lagi berantem. Kita harus tolongin guru.
Asik juga, Den.